Mengurangi populasi kucing, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar program sterilisasi kucing di Poskeswan DKI Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Ada ratusan kucing, baik yang dipelihara ataupun kucing liar, disterilisasi oleh petugas kesehatan hewan Pemprov DKI Jakarta di Pusat Kesehatan Hewan Ragunan, Pasar Minggu, Rabu siang.
Sterilisasi dilakukan untuk mengendalikan populasi kucing dan juga mengantisipasi penyebaran penyakit rabies di ibu kota.
Sejak Januari sampai hari ini sudah ada 164 kucing disterilisasi. Targetnya akhir 2016 600 kucing disterilisasi.